Pertama adalah kita memberi dorongan pada petani. Alhamdulillah saya jadi petani.
Pun juga jadi pamong desa. Jadi penduduk di sini daripada kita waktu itu nanam.
Palawija yang lain tidak berhasil, tanah yang luas kita ajak untuk nanam tebu.
Hamparan ladang tebu membentang di sisi barat Provinsi Bangwetan, sebutan untuk Jawa Timur.
Di bumi Anjuk.
Ladang, tanaman tebu menjadi sumber penghidupan bagi para petani.
Berdasarkan data Dinas Pertanian Kabupaten Nganjuk, luas lahan tanaman tebu di kabupaten ini mencapai
1950.
5 hektare. Salah satunya berada di Desa Ketanda.
Taryono Tohari adalah salah satu petani di Desa Ketandan.
Yang mengandalkan tebu sebagai komoditas agraria di ladang miliknya.
Ia mengaku telah lebih dari 30 tahun bekerja sebagai petani tebu demi menghidupi diri serta keluarga.
Jadi terus terang kami jadi petani tebu itu mulai nanam tebu mau mulai tahun 83.
karena apa kita lalu seribu sembilan ratus delapan puluh tiga
Ya alhamdulillah waktu itu ada program zaman masih masa Orde Baru, itu ada sistem gelebakan untuk nanam tebu.
Jadi akhirnya ya alhamdulillah saya pun juga menjadi pamong desa.
Waktu Grebegkan itu adalah uji coba untuk taman pamong-pamong untuk memulailah.
Jadi memulai untuk menanam tebu.
Dan ada kewajiban bahwa dari Pak Bupati menyarankan bahwa.
Setiap pamong desa ada gelebakan tanam tebu diwajibkan untuk mengawali nanam tebu.
Bertani tebu tak hanya menjadi mata pencarian Taryono.
Profesi ini sudah mendarah daging dan menjadi identitas diri Taryono.
Saat ini Taryono memiliki 2,5 hektar lahan tebu pribadi.
Serta mengelola 25 hektare lahan sewa.
Ia pun mempekerjakan 20 petani untuk mengelola kebun tebu tersebut.
Sebagai petani, Taryono sudah mengalami banyak masa-masa sulit.
Kesulitan modal dan gagal panen menjadi cerita bagi Taryono sebagai dalang tebu di bumi Anjuk Lada.
Kendala waktu itu untuk
Awal adalah untuk biaya garap.
Waktu itu biaya garap itu kita tidak begitu paham.
Untuk nanam tebu itu harusnya kita ini harus bermodal dulu.
Karena apa? Tenaga-tenaga untuk itu tenaga kerja karena baru awal nanam untuk cemplung dan lain sebagainya.
itu harus bentuknya biasa
Satu minggu sekali itu dia harus dibayar.
Padahal biaya garap dari dulu masih KUD itu belum keluar.
Tahun 2000, sebenarnya dua kali.
Tadi yang pertama 2010 itu curah hujan terus curah hujan terlalu tinggi.

Tapi 2016 ada 3 hektar tidak bisa keluar.
Keberhasilan Taryono menjadi petani tebu di Nganjuk.
Tak lepas dari dukungan keluarga.
Terutama sang istri, Sugiyati.
Sugiyati yang menikah dengan Taryono pada 1987 ini berkisah.
Di awal masa pernikahan mereka.
Taryono kerap kali mengalami kegagalan dalam bertani tebu.
Bahkan saat terjadi permasalahan panen di tahun 2000.
Sugiyarti sempat menggunakan uang pribadi.
Untuk membiayai para pekerja di kebun tebu Taryono.
Terus ada keterburukan, Bapak menyerah begitu saja enggak.
Kan musim mesti berganti-ganti.
Berapa tahun sekali itu mengalami itu. Yang paling sulit itu.
Terus kita yang di rumah, yang sebagai ibu rumah tangga.
Kan kita juga nggak membiarkan bapak begitu saja.
Terus ada pekerja yang
Itu ngangkat-ngangkat berat kan kita harus ngasih makan itu.
Ya sudah, biar bapak tidak terlalu anu itu gitu.
Terus akhirnya saya itu dari dana dari rumah sendiri.
Bukan dari tebu, dari yang lain.
Udah buat makanan setiap hari itu untuk orang pekerja yang ngangkut tebu dari sawah ke.
Karena musim penghujan nggak henti-hentinya.
Meski begitu, karakter kuat yang dimiliki suaminya menjadi kunci.
Untuk bangkit melewati segala batu sandungan.
Gimana ya, Bapak itu orangnya itu disiplin, terus pekerja keras, terus.
Apa ya, di samping itu dia itu nggak mudah menyerah.
Itu bapak itu orangnya seperti itu.
Jadi nggak harus kalau kita mengalami masa keterpurukan terus males, enggak.
Bapak itu terus masih terus itu.
Itu misalnya kita mengalami penurunan, kita bangkit lagi, kita mencoba lagi, mencoba lagi.
Dan bapak juga bukan petani tebu juga.
Sukiyati ingin langkah-langkah yang dilakukan Taryono dalam mengelola pertanian tebu di Desa Ketan.
Dan Nganjuk dapat menginspirasi orang-orang di sekitarnya.
Ia juga berharap anak-anaknya dapat melanjutkan kiprah sang ayah di pertanian tebu Desa Ketandan.
terima kasih tuhan
terima kasih tuhan
terima kasih tuhan
terima kasih tuhan
terima kasih tuhan
Pengalaman dan ilmu Taryono menjadi petani tebu tak hanya ia simpan sendiri.
Ia pun mengajak warga dan kerabat di Desa Ketandan untuk menanam tebu di lahan-lahan pertanian desa.
Salah satunya adalah Tarham.
Tarham yang merupakan kakak kandung Taryono ini.
Menjadi petani tebu setelah pensiun dari salah satu perusahaan milik negara 12 tahun lalu.
Setelah mau pensiun kurang 2 tahun.
Mulai saya diajak adik Pak Taryono itu untuk menanam tebu.
Ya, alhamdulillah saya bisa menyekolahkan anak sampai tamat semua.
Sampai lulus semua.
Saat ini, Tarham mengelola lahan tebu dengan sistem sewa lahan dari warga sekitar.
Ia pun tergabung dalam satu kelompok mitra petani bersama dengan Taryono.
Jenis tebu yang ditanam Tarhan merupakan varietas bulu lawang.
Tebu varietas ini merupakan tebu yang
Biasa digunakan industri gula untuk memproduksi gula pasir.
Memang yang ditanam di sini tebu BL, Bululawang.
Untuk produksi gula pasir kristal.
Karena tanah di sini yang cocok itu pakai yang ditanam itu jenis tebu BL.
Tak hanya mengajak warga Ketandan bertani tebu.
Taryono juga mengajari petani yang bermitra dengannya mengenai cara menanam tebu dengan benar.
Tujuannya agar para petani mampu menghasilkan tebu dengan kualitas unggulan dan layak produksi.
Pak Taryono nih Pak, kan Bapak kan yang mengajak petani sekitar Desa Ketandan begitu ya Pak ya.
Untuk menanam tebu gitu Pak di sini.
Nah ini yang Pak Taryono ajarin ke petani-petani sekitar untuk bisa menanam tabu tuh apa aja Pak?
Pertama adalah kita memberi dorongan pada petani.
Alhamdulillah saya jadi petani pun juga jadi pamong desa.
Jadi penduduk di sini daripada kita waktu itu nanam palawija yang lain.
Tidak berhasil, tanah yang luas kita ajak untuk nanam tebu.
Nah, cara untuk cara nanam kita ajari.
Caranya gimana tuh, Pak?
Satu, kalau dulu tahun 90-an itu belum begitu ada mekanisasi.
Ini kita pakai tenaga manual, pakai cemplong.
Cemplong itu adalah dia melubangi tanah ini.
Jadi habis panen padi kita lubangi dengan kedalaman 40, lebarnya.
40. Nah, itu baru namanya cemplong.
Cemplong merupakan lubang tanam yang digunakan untuk penanaman bibit tebu.
Satu lubang tanam hanya digunakan untuk satu bibit tebu.
Nah, agar bibit-bibit tersebut menjadi tebu yang siap panen dengan kualitas baik itu seperti apa, Pak?
Apa parameter yang perlu diperhatikan?
Prioritasnya adalah satu tadi pengolahan tanah, kemudian air, kemudian pupuk.
Iya. Kemudian nanti dilanjutkan nanti sampai klentek seperti ini. Kita harus bersih.
Nah, perbandingan komposisi tanah, air, dan pupuk untuk tebu agar siap untuk dipanen itu kayak gimana, Pak?
Kalau lahan di sini, air itu secukupnya.
Tidak perlu banyak-banyak, jadi secukupnya.
Kalau pupuk itu per hektar 1 ton.
Komposisinya pupuk, air yang secukupnya tadi, itu berapa liter? Secukupnya ya.
Tidak bisa, tidak mengukur. Kalau air tidak bisa mengukur.
Sistem pengairan di ladang Taryono menggunakan pompa air yang terhubung dengan saluran air ke setiap sisi ladang.
Di ladang tebu ini, pupuk ZA digunakan untuk menambah hara nitrogen serta belerang bagi tanaman.
Sedangkan pupuk Phonska berguna untuk memperkuat batang tebu serta memperlancar pembentukan zat gula dan pati.
Untuk ciri-ciri tebu siap panen itu dilihat dari apanya, Pak?
Ciri panen adalah kita melihat dari umurnya.
Itu berapa lama umurnya?
Umur kalau tanaman pertama itu 14.

Kalau tanaman kedua seharusnya yang ideal itu 1 tahun.
Kalau ini sudah siap panen gitu, Pak? Atau
Ini sebentar lagi.
Sebenarnya kalau bulan 6 ini ya sudahlah.
Kalau petani bulan 6 loh ya. Kalau bulan 6 sudah.
Sebenarnya belum ada 1 tahun, baru 11 bulan.
Karena kemarin tebang ini bulan 7, berarti nanti bulan 6.
Maju-majunya adalah 11 bulan sudah bisa.
wah untuk ini jenis tanaman apa
jenis tebu apa nih pak
Jenis baru BL.
Varietas tebu Bululawang merupakan jenis tebu yang tumbuh di tanah dengan tekstur berlempung.
Tanaman jenis ini bisa tumbuh hingga tinggi mencapai 3 meter.
Varietas tebu ini mudah untuk dikelentek atau dikupas kulit batangnya.
Pengupasan kulit batang pun biasa dilakukan petani.
Mungkin kurang-kurang benar, saling ingatkan dari pihak pabrik.
KPTR kurang benar, orang-orang PG juga saling mengingatkan.
Alhamdulillah sampai berjalan sampai sekarang ini.
Pabrik Gula Lestari merupakan unit usaha PTPN 10.
Sebagai anak perusahaan holding Perkebunan Nusantara, PT Perkebunan Nusantara III.
PTPN 3 adalah perusahaan perkebunan milik negara.
Makan.
Selama menjadi petani mitra PTPN 10,
Taryono mampu memproduksi tebu lebih dari 90 ton per hektar per tahun.
Skema bagi hasil antara kedua belah pihak diatur berdasarkan rendemen tebu.
Atau kadar kandungan gula di dalam batang tebu.
Adapun angka rendemen diketahui setelah melakukan penggilingan tebu di dalam pabrik gula.
Nilai presentase bagi hasil ditentukan atas kesepakatan bersama kedua belah pihak.
Kemudian di selebihnya adalah berada kemitraan terhadap petani.
Hanya bahan baku tebu kita yang kita dapatkan dari HGU sendiri.
Yaitu ada di sana aset HGU kita, kemudian ada kerjasama dengan Pak Agroforestry.
Kemudian ada di sana IPL, ada kemudian kita ada sewa aset.
Kemitraan dengan petani ini ada beberapa pola, ada beberapa sistem.
Kita paling tidak di sana selalu memberikan subsidi dalam bentuk bibit, kemudian pupuk.
Kemitraan juga dibentuk dalam bentuk namanya SBH, ya, sharing bagi hasil.
Keterbatasan lahan yang dimiliki PTPN 10 membuat kemitraan dengan petani lokal menjadi sangat penting.
Terutama bagi keberlangsungan perusahaan perkebunan negara.
Tujuan kemitraan ini pun adalah untuk memenuhi kebutuhan gula nasional.
Yang mencapai 6 juta ton per tahun.
Pada 2021, PTPN 10 mampu memasok kebutuhan gula nasional sebanyak lebih dari 276 ribu ton.
Di tahun 2022, PTPN 10 ditargetkan mampu memasok kebutuhan gula nasional sebanyak 340 ribu ton.
Demi mendukung kegiatan pertanian tebu petani lokal,
pt pn sepuluh juga memberikan banyak sumber gula nasional
Bantuan berupa pompa air kepada petani seperti Taryono.
Hal ini bertujuan agar pertanian tebu mitra PTPN 10 semakin produktif.
Kemitraan dengan petani yang dibangun oleh PTPN ini juga tidak lepas dari program baru pemerintah.
Lewat pendirian perusahaan Sinergi Gula Nusantara.
Pembentukan holding pabrik gula nasional ini pun bertujuan untuk memodernisasi.
Pabrik gula, intensifikasi melalui peningkatan produktivitas, serta ekstensifikasi lahan dengan cara sinergi BUMN dan program kemitraan dengan petani tebu.
Jadi memang kebijakan pemerintah dalam hari ini melalui Pak Menteri, kemudian PTPN Holding tentunya.
Sudah di-launching sebuah entitas atau perusahaan yang disebut dengan Sinergi Gula Nusantara.
Yaitu pada tanggal 17 Agustus.

Nah, oleh karena itu maka seluruh pabrik gula akan bergabung dalam SGN.
Bukan hanya PTPN 10, tetapi mulai dari PTPN 2, 7, 9, kemudian 10, 11, 12, dan 14.
Lebih kurang sekitar 34 unit pabrik gula akan digabungkan.
Bukan dia akan lagi, sudah bergabung menjadi satu entitas, itu yang disebut dengan Sinergi Gula Nusantara.
Ini akan ke depan, akan langsung sebagaimana pola hari ini PTPN.
Akan bersama-sama untuk menggerakkan seluruh petani.
Sehingga memang proses bisnis ini akan bisa berkelanjutan karena memang harga pokok antara on pump dan off pumpnya akan terlihat.
Setelah nanti ini beroperasi terlaksana sebagaimana kita harapkan ke depan.
SGN ini bisa berjalan sebagaimana harapan pemerintah dan atau PTPN Group ke depan.
Dengan kemitraan bersama petani lokal.
Salah satunya di Nganjuk ini.
Indonesia diharapkan mampu memenuhi sendiri atau swasembada gula nasional.
Selain itu, dengan mewujudkan kemandirian produksi gula nasional.
Diharapkan tingkat perekonomian petani tebu rakyat menjadi lebih sejahtera.